Ya, sementara itu Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memperkirakan curah hujan selama bulan suci Ramadan di tahun 2016 di Indonesia itu cukup tinggi.
Kemarau basah juga akan terjadi hingga November mendatang.
BMKG memprediksi curah hujan meningkat selama Juni hingga November 2016, termasuk pada bulan ini, bulan suci Ramadan.
Curah hujan tinggi berpotensi terjadi di wilayah sekitar Sumatera, Kalimantan, dan juga Pulau Jawa.
Tingginya intensitas hujan di Indonesia sebagian besar disebabkan oleh gejala La Nina, di mana terjadi gangguan iklim yang diakibatkan oleh suhu permukaan laut di Samudra Pasifik.
Sementara itu pantauan hilal menjelang bulan suci Ramadan akan lebih terlihat di wilayah timur Indonesia.
Ramadan ini barangkali tidak lebih panas, jadi lebih sejuk lah karena kita basah.
Karenanya pada bulan-bulan Juni Juli, pada saat kita memasuki
Masa-masa Lebaran dan juga menjalani musim-musim puasa ini akan lebih.